Atlet ya, atlet. Cek cek cek cek cek.
Nangkep ayam gitu aja nggak kena.
Aduh, akhirnya ketangkep juga.
Cok, cok, cok, cok.
Jangan teriak-teriak berisik.
Setan ini, Bal.
Masa siang-siang ada setan?
Ada-ada aja kamu.
Setan. Saya di sini.
Tadi saya melihat kalian main.
Tapi hasilnya tidak memuaskan.
Makanya kami pengen dilatih sama Wak Jum.
ya betul itu wak
Saya bersedia untuk menjadi pelatih bola kalian.

Assalamualaikum, Kong. Salam. Lu kira nggak ada
Eh, Iqbal, lu susah banget sih gue bilangin. Hah?
Engkong ngarang susah. Lu mau dengerin siapa?
Aduh, aduh.
Mau diapain? Mau diapain sih Iqbal? Mau diapain?
Gara-gara lu manjain, lu terus olok-olokin, kagak denger omongan gua.
Apa salahnya, Bang? Kalau dia main bola, apa salahnya?
Gak apa-apa, Bang, daripada dia begaul sama yang kagak jelas.
Ayo, biarin aja, kali aja dia jadi pemain terkenal.
Masuk dalam nih. Mandi ya, biar seger badan lu.
Kong selalu gak bolehin Iqbal buat main bola.
Padahal kan Iqbal pengen jadi pemain bola yang hebat buat nyenengin Engkong.
Ember biru deh rupanya.
Cek, cek, cek, cek, cek. Baru latihan hari pertama aja, udah telat kalian.
Maaf, Wak. Tadi kita samper-samperan, jadi sedikit telat deh.
Hah? Siapa bilang kalian telat dikit? Kalian telat 30 menit. Paham?
Sekarang juga kalian push up.
100 kali bisa pingsan aku ajum.
Wajum jangan kebangetan ah. Kita baru telat sedikit aja hukumannya udah banyak.
Katanya mau ikutin aturan saya.
Kalau mau, kalau nggak mau silakan kalian pulang. Kalian jualan kambing.
Jangan aja.
Teman-teman, kita kan salah.
Gitu deh. Kami siap ojung.
Ah.
Nah, sekarang Latihan bola Wajum.
Iya, Wajib mau latihan bola. Cek, cek, cek, cek, cek, cek, cek.
Daripada ngelamun aja.
Itu ada ember-ember.
Sekarang tugas kalian adalah isi ember itu.
Kemudian kalian isi bak mandi itu sampai penuh.
Siap, Maju.
Sampai kiamat pun bak ini tidak akan penuh.
Orang embernya bocor.
Waktunya 10 menit.
Macam mana ini, Bal?
Teman-teman, kita kerjasama.
Sekarang Melani tutupin bawahnya biar nggak bocor.
sekarang kalian semua isi bak mandi
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih juga
terima kasih juga mas
pasti berantakan ya safety bag
sampai jumpa lagi teman teman rasanya
Jatuh.
Nangkep ayam gitu aja nggak kena.
Akhirnya ketangkep juga.
Jangan teriak-teriak berisik.
Wajum.
Kok dilepas lagi sih?
Masa dari tadi suruh nangkep ayam terus sih?
Alah, bosan aku ngejar ayam terus.
Capek aku, capek.
Capek aku, capek ya.
Sekarang kalian tangkap tuh ayam lagi tuh.
Katanya mau ngikutin peraturan.
Iya, capek.
Aja timnya cupu.
Orang pelatihnya aja.
Kasihan banget.
Lu kalau belajar sama orang stres, nanti lu ikut-ikutan stres.
Yaudah guys, kita.
Cabut. Let's go.
Apa kan aku bilang, bukannya jago, Bal, malah dikatain, Bal.
Malu aku punya pelatih macam dia.
Udah deh, Bal, aku mau pulang aja.
Aku malu kalau kita di sini cuma jadi bahan.
Eh, teman-teman, mau ke mana?
Latihan macam apa itu?
Suruh nangkap ayam.
Waduh, hati kita.
Udah gak semangat lagi atuh, Bal.
Kayaknya kita teh cuma dikerjain doang sama Wajum.
Mending aku bantuin ibu aja jualan seblak. Ah.
Iya, kita sama sekali nggak pegang bola selama dilatih sama Wak Jum.